Be, bangunannya juga udah nggak dipakai, Be. Ah, bukan berarti jadi milik lo nih, Pos. Ah.
Lim, gua kasih tahu sama lo ya, kalau sampai lo ditegur Pak RW, di demo warga,
Lu jangan salahin gua. Gua udah ingetin sama lu.
Biarin aja, pangkalannya kan ngadep sana.
Nia, kamu bonekanya ganti aja jadi boneka panda. Emangnya kenapa? Soalnya
Boneka panda lebih jago daripada boneka beruang. Masa? Kayak gini nih.
Kenapa lu, Pur?
Gue lagi mikir gimana cara narik perhatian Ani biar Ani mau sama gue.
Ya diperhatiin lah. Alah.
Dari dulu juga udah gitu, Jack.
Lo mesti perhatiin apa yang dia suka dan dia nggak suka.
Kedua, lu jangan sok gaul. Maksud lu? Ya lu kan demen sama si Ani.
Mending kalau kagak medok. Jak, Jak.
Yang ketiga apa, Jak?
Nah, ini yang agak susah. Emang apa?
Lo kalau ngomong sama dia jangan lebar-lebar.
Lewat Tambun tidak, Bos?
Lo bikin kacau penghayatan gua.
Beliin Nia boneka panda dong, Bun.
Kan Nia udah punya boneka teddy bear, sayang.
Kenapa maunya boneka panda?
Kan panda hebat, bisa berantem.
Gua mau baca lagi.
Jangan lo sela lagi.
Tidak bisa teriak merdeka dan angkat senjata lagi.
Katanya anak ayah yang cantik mau minta dibeliin boneka panda ya.
Iya, nanti Ai beliin ya.
Tapi kalau ada rezeki, ya.
Nia pinginnya sekarang.
Ae pamit ke rumah Pak Sofian dulu ya.
Hari ini nggak bikin rendang, Bu?
Ini ada pesanan untuk hari ini.
Besok baru ada.
Lagian sesekali libur indak apa-apa.
Kalau gitu kita jalan-jalan yuk.
Ke toko buku.
Nggak mau ah.
Ibu kan tadi bilang.
Tapi kalau bapak ajak ibu ke toko baju.
Terus beliin ibu baju.
Ibu biar capek.
Ibu indah apa-apa.
Kebetulan beli ayam saya dong, Pak Haji.
Ya terserah Pak Haji.
Mau dipiara apa buat dipotong juga boleh kok.
Kalau beli buat dipotong.
Mendingan gue beli yang udah dipotong.
Ngopi warung Salim yuk.
Kan baru berangkat.
Telepon aja ai-ainya sekarang.
Bilangin ke Ai Ai beli bonekanya cepetan.
Kan.
Tentang perkembangan bisnis rendang istri saya.
Kita akan menjual rendang kita ke minimarket, Pak.
Itu kan bisnis rendang istri saya.
Gua kira ada apaan.
Gue ada perlu.
Setia gua datang.
Udah gak usah kebanyakan ngomong.
Bikinin kopi dua.
Si Salim, anaknya Sodik, bikin warung di bekas pos ronda.
Lu lupa? Apa kagak ingat?
Bodoh amat dah.
Bukan urusan gua.
Sebetulnya bukan urusan gue juga.
Lah terus ngapa lu urusin, Rod?
Soalnya, setahu gue.
Pos ronda itu dibangun pakai duit warga.
Kenapa sekarang si Salim seenaknya aja?
Bikin warung kopi di sana.
Berarti kagak boleh ya?
Kalau kata gue sih begitu.
Berarti kagak bener ya?
Kalau kata gue sih begitu.
Berarti mesti kita tegur ya?
Kalau kata gue sih begitu.
Ya udah, kita ke sono dah.
Gue jadi penasaran, bener apa kagak yang lo omongin?
Ya udah Pak, nanti kalau ada perkembangan.
Ya, Bang Harun, terima kasih.
yaudah kalau gitu saya berhenti
Saya pamit dulu ya, Pak.
Kenapa Bang Harun? Ada yang kelupaan?
Kalau dekat-dekat sini.
Ada yang jual boneka panda nggak, Pak ya?
Bukan nyindir Pak Sopian.
Es dawet bikin seger buger.
Tuker dawet mau?
Ya, namanya juga baru pindah, Jak.
Gini-gini aja lah.
Ya, tapi kan mending daripada di sono.
Buat jadi warung lo.
Ini fasilitas bersama.
Lah, Beh, emang apa, Beh?
Ini kan tanah juga tanah babe saya.
Tapi bangunannya milik warga.
Bangunannya juga udah nggak dipakai, Be.
Bukan berarti jadi milik lo nih, Pos.
Gua kasih tahu sama lo ya.
Kalau sampai lo ditegur Pak RW, di demo warga, lu jangan salahin gua.
Gua udah ingetin sama lu.
Ih, ini lagi apaan sih?
Gue gak ada urusannya.
Saya juga nggak tahu urusannya, Bang.
Pikirkan bagaimana.
Itu supaya awet, tidak mudah basi atau
Nih, ibu mau ke mana? Bapak kan belum selesai.
Lu berani kagak?
Bapak udah nemu nih, Bu.
Bagaimana cara mengawetkan makanan?
Yang aman dan alami.
Tapi Bapak menjelaskannya.
Yang singkat dan padat saja.
Ibu mau ke mana?